Permukiman warga di Jalan Kebon Pala, Kelurahan Kampung Melayu, Jatinegara, Jakarta Timur pada
Jumat pagi terendam banjir. Banjir dari luapan Kali Ciliwung merendam rumah warga hingga
Ketinggian di atas 1 meter. Banjir yang terjadi sejak pukul 3 dini hari ini membuat aktivitas
Warga terhambat. Di Bendungan Katulampa, Bogor, Jawa Barat, status siaga 3 ketinggian Sungai
Ciliwung telah ditetapkan. Peningkatan debit air mulai terjadi pada Kamis sore. Untuk.
Selain permukiman warga Kebon Pala Jatinegara, Jakarta Timur, banjir juga merendam permukiman.
Warga Rawajati, Pancoran, Jakarta Selatan. Banjir di Rawajati, Pancoran, Jakarta Selatan perlahan
Surut pada Jumat pagi. Kesempatan ini dimanfaatkan warga untuk membersihkan rumah mereka dari endapan.
Lumpur sisa banjir. Sejumlah petugas PPSU Kelurahan Rawajati
Ini kira-kira pukul 02 dini.
Hari tadi pukul 4 udah mulai surut. Sekarang PCSU Kelurahan Rawajati membantu warga.
Membersihkan bekas genangan meluapnya Kali Ciliwung. Tingginya intensitas hujan di hulu.
Kali Ciliwung dalam beberapa hari terakhir membuat warga ibu kota harus waspada terhadap ancaman banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.